Puluhan rumah toko yang menyerobot bahu jalan dan saluran air di Pluit, Jakarta Utara.
Dibongkar paksa oleh petugas gabungan dari Pemkot Jakarta Utara, TNI, dan Polri Rabu pagi.
Tindakan ini dilakukan setelah para pemilik belum membongkar ruko secara mandiri hingga
Tenggat waktu yang ditentukan. Personil yang saya turunkan hari ini sekitar 240, 220, terdiri dari beberapa SKPD terkait, anggotanya tentunya, kemudian Satpol PP, untuk TNI Polri. Ya. Dengan membentangkan spanduk sambil berjalan kaki, puluhan pekerja dan
Pemilik ruko di Pluit, Jakarta Utara melakukan aksi unjuk rasa dan
Menggeruduk rumah Ketua RT 11 Riang Prasetya, Rabu pagi.
Aksi ini dilakukan lantaran ketua RT dianggap sebagai penyebab permasalahan ini.
Setelah sekian lama baru ada kayak gini gitu loh. Kita kan nggak tahu. Emang udah kerja berapa lama? Udah ada 3 tahun saya.
Turun atau gimana Bang? Pak RT nih, tuntutannya turun atau gimana?
Tidak hanya itu, akibat pembongkaran ini, para pegawai juga mengaku tidak dapat bekerja untuk
Sementara waktu, padahal mereka dibayar secara harian. Sebelumnya Pemkot Jakarta Utara memberikan
Waktu selama 4 hari mulai Jumat 19 Mei hingga Selasa 23 Mei bagi pemilik toko untuk
Melakukan pembongkaran secara mandiri. Namun hingga batas waktu yang ditentukan, para pemilik
Ruko belum juga membongkar ruko-ruko miliknya. Fakih.